Selain menarik wisatawan lokal, pelancong mancanegara juga antusias menikmati setiap ruang instalasi anggrek.
Nah, dari situ gue percaya tuh, karena emang biasa panggilan dia tuh Susu.
Kondisi di lapangan itu kan kita.
Saya rasa itu terlalu cepat untuk kita jawab sekarang karena kenapa?
Kan dulu kan nggak ada rental-rental go-kart tuh.
Menurut data Kementerian Kesehatan, 2% penyebab bayi sakit dikarenakan terinfeksi virus pneumokokus.
Mewariskan kepada pria ini.
Nilai barang atau uang yang disita oleh penyidik.
The language name connected to an Aboriginal.
Pemerintah Korea Selatan pada hari Rabu 26 Mei 2021 mengumumkan bahwa warganya yang telah divaksinasi COVID-19.
Karena apa, negara-negara lain itu serius gitu loh untuk di badminton.
Iyalah soalnya masuk ke klub idolanya dulu Denny Sumargo kan Aspak.
Tambahan misalnya mau tambahin foundation atau makeup base lainnya.
Baik banget deh, gue kayak pinjem lensa dia tuh kayak.
Ini pilpres selesai, lewat MK selesai, ya udah.
Bidan Pita Puspitasari menyusuri jalan setapak di kawasan suku Baduy.
Baru kemarin kita diperintahkan.
Diiringi dengan perut yang keroncongan. Daripada asam lambung naik, lebih baik kita melipir sebentar.
Ia meminta semua pihak tidak lengah menghadapi bencana.
Tahun 2023 merupakan tahun cuaca ekstrim bagi Australia.
Udah nggak masuk akal lah. Maksudnya banyak banget dia minta selain Andrew Wiggins.